Sementara itu, Indonesia Corruption Watch atau ICW melaporkan Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Firli Bahuri ke Badan Reserse Kriminal Polri Kamis siang.
Firli dilaporkan atas dugaan penerimaan gratifikasi terkait penggunaan helikopter untuk kunjungan pribadi.
Peneliti ICW Wana Alamsyah menemukan perbedaan.
Harga sewa total mencapai lebih dari 140 juta rupiah antara yang dilaporkan Firly kepada Dewan Pengawas dengan yang sebenarnya.
Dan menurut Wana, apa yang telah dilakukan oleh Firli memenuhi unsur pasal 12 huruf B Undang-Undang Nomor 31 Tahun 99 Junto Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2000.
Firly dinilai melanggar kode etik karena menunjukkan kemewahan saat menggunakan helikopter untuk melakukan perjalanan dalam rangka keperluan keluarga.
Dan sebelumnya Firly juga diketahui melakukan perjalanan keluarga menggunakan helikopter dari Palembang ke Baturaja pada 20 Juni 2000.
Di dalam sidang etik tersebut, Firli Bahuri menyampaikan bahwa harga sewa helikopter itu sebesar 7 juta belum termasuk pajak.
Tapi kemudian kami mendapatkan informasi lain dari penyedia jasa lainnya bahwa harga sewa per jamnya itu sekitar 2.750 US dollar atau sekitar 39,1 juta rupiah.
Itu ada sebesar 172,3 juta yang harusnya dibayar oleh Firli terkait.